Dan sudah bergabung bersama Good Morning melalui sambungan Skype Dr. Rendra Bramanti, tenaga medis yang sempat terpapar COVID-19.
Waduh, senang sekali ya kita melihat nampaknya Dr. Rendra ini sudah sehat begitu ya.
Makin segar juga.
Segar. Dan memang juga ini merupakan suatu inspirasi juga nih untuk para pasien mungkin yang sedang berjuang melawan COVID-19.
Dan juga para tenaga medis yang hingga saat ini juga masih menjadi garda terdepan untuk melawan virus ini.
Dan melihat apresiasi yang diberikan warga Inggris tadi, kemudian juga beberapa waktu lalu masyarakat Indonesia juga memberikan bunga untuk para tenaga medis.
Bagaimana tanggapan Dr. Hendra?
Pertama saya mengucapkan apresiasi ya.
Sebenarnya juga sama yang seperti kami rasakan di sini.
Terutama yang saya rasakan kemarin, jadi dari warga kebetulan di daerah kami, di sekitar rumah kami di Trenggalek.
Baik dari teman-teman warga di situ maupun.
Dari seluruh jajaran Pemda, dinas, kemudian juga teman-teman dari Rumah Sakit Dr. Iskak Tulungagung.
Jadi dengan hampir sama seperti yang dilakukan oleh teman-teman yang di Inggris tadi itu mungkin.
Nah dokter, kan tentunya masyarakat juga banyak yang ingin tahu nih.
Gimana sih dokter ini bisa sampai terpapar COVID-19, lalu bisa sampai kembali lagi sembuh?
Karena selama ini kan orang.
Banyak yang justru banyak yang drop begitu ya.
Apalagi kalau misalnya mendengarkan informasi informasi negatif.
Jadinya kalau misalnya kita ketahui bersama bahwa.
Ya, kalau misalnya informasi negatif yang kita dapatkan justru akan membuat kita semakin drop begitu.
Nah, dokter sendiri bagaimana ini?
Jadi kalau mengenai bagaimana terpapar tadi, memang itu sudah resiko kami ya.
Sebagai tenaga kesehatan, terutama kami di mikrobiologi klinik yang memang waktu itu bertugas mengambil sampling.
Jadi pasien suspek COVID-19 ini ya.
Mengenai panik, ya memang itu yang mungkin yang pertama yang harus kita selesaikan dulu untuk teman-teman atau pasien atau beberapa teman-teman yang terindikasi dari hasil pemeriksaan confirm gitu ya.
Atasi dulu panik itu.
Jadi kalau kami ya memang ya sudah lah.
Waktu itu kami tidak baca berita-berita yang negatif-negatif.
Kami isolasi mandiri.
Kami tenangkan pikiran.
Kami baik baik di situ ya apa.
Tidak mendengarkan berita-berita yang negatif memang sengaja kami.
Karena mendengarkan berita-berita yang negatif itu kadang-kadang mungkin malah di TV itu.
Oh yang kematian segini gini itu malah membuat kita drop kan.
Justru kesehatan psikis itu sangat penting untuk dijaga ya dok ya.
Dan ini selain mengisolasi diri, namun apa saja yang dokter lakukan hingga akhirnya sembuh dari COVID-19 kemarin?
Karena yang informasi yang kami dapatkan, dokter juga bergejalanya tidak begitu parah begitu ya dok ya?
Ya, jadi kalau istilah sembuh, sebenarnya dari awal kami tidak ada gejala apa-apa.
Tapi memang waktu dilakukan screening setelah kami melakukan pemeriksaan ternyata confirm.
Dan itu sejak awal jadi memang kami tidak ada gejala keluhan apa apa ya.
Nah, sampai negatif.
Alternatifnya ya memang kita isolasi, kami melakukan isolasi sendiri.
Kebetulan waktu itu saya memilih melakukan isolasi sendiri di rumah.
Jadi ya sudah, kami melakukan hal-hal yang positif ya.
Yang apa banyak kegiatan-kegiatan mengisi, pokoknya tidak kita sibukkan supaya tidak membaca berita-berita yang negatif.
jadi akhirnya ya
Jadi akhirnya ya alhamdulillah bisa lagi bisa.
Tentunya ini kita patut kita syukuri juga dokter sekarang sudah bisa menyapa kita juga di sini.
Dan juga terlihat juga sangat segar sekali.
Nah, ini berbicara soal sewaktu dokter terpapar COVID-19.
Nah, ini tentunya kan kalau sekarang ini sudah masih di rumah kalau saya lihat.
Apakah ini memang berarti bahwa dokter ini masih mengisolasi diri?
Atau justru sudah biasa saja, sudah beraktivitas normal?
Bahkan mungkin sudah puasa juga ini, dokter.
sudah sibuk kayaknya ya
Sudah beraktivitas normal.
Kami sudah beraktivitas normal sejak hasil begitu hasil kedua negatif.
Itu kebetulan begitu hasil kedua keluar.
Besoknya itu kami langsung diundang oleh Bapak Bupati Tulungagung.
Oleh Pak Dir untuk rapat bersama.
Kebetulan kami juga sebagai Satgas COVID di Tulungagung.
Jadi besoknya langsung sudah beraktivitas sampai sekarang.
Ini sudah puasa hari ke.
Mulai hari pertama sih.
Kami juga punya pertanyaan nih.
Kabarnya menjadi salah satu yang mencetuskan ide terapi plasma darah untuk penanganan COVID-19.
Boleh diceritakan lebih lanjut, dok?
Sebenarnya bukan pertama sih.
Dulu itu pernah juga kepikiran waktu awal-awal dulu.
Itu memang sudah sebenarnya juga sudah lama.
Kebetulan kami juga sudah baca.
Jadi bukan pertama, maksud kami pertama itu pertama untuk teman-teman saya apa sekedar cerita.
Gitu waktu ke teman-teman di.
Next ini kayaknya.
Ternyata sekarang bisa beneran.
Sudah, maksudnya sekarang sudah mulai akan ke arah ke sana.
Dan ini memang ibaratnya ini seperti donor aperisis gitu ya dok ya?
Nah, itu apakah memang untuk khusus dari pasien yang sebelumnya terpapar COVID-19 lalu sembuh?
Atau justru kita yang misalnya sebelumnya tidak terpapar COVID-19 juga bisa mendonorkan itu?
Nah, itu harus dari pasien yang terpapar dan sembuh. Karena
Yang dibutuhkan adalah antibodinya. Dan efektivitasnya seperti apa ini, dok?
Efektivitasnya memang di beberapa, ya seperti yang sudah dicoba.
Kata yang beredar di medsos gitu ya, di China atau di Wuhan sendiri sudah pernah dicoba.
Beberapa memang baik. Tapi apakah di Indonesia kan belum pernah dilakukan itu. Oke.
Baik dokter, terima kasih sudah berbagi informasi dengan kami dan tentunya kita.
Berharap agar kita semua selalu dijauhkan dari berbagai macam penyakit.
Dan selalu sehat dan bahagia.
Terima kasih banyak, Dr. Rendra, untuk waktunya di CNN Indonesia.